Good morning. Mau ke mana nih weekend ini? Gimana kalau kita
Main ke kebun binatang yuk. Apalagi kalau misalnya ngajak anak-anak ya, pasti makin seru.
Kali ini kita mau main ke Bali Safari Park yang merupakan bagian dari Taman Safari Indonesia.
Berbeda dengan taman safari lainnya, di sini pengunjung harus naik tram atau bus khusus.
Untuk berkeliling melihat satwa. Dan kita sudah sampai di Bali Safari, pemirsa. Nah, jadi di sini
Ya, kalau udah masuk nih, udah beli tiket, itu kita harus naik ke
Busnya tuh udah datang ya. Langsung kita jalan-jalan naik busnya. Let's go.
Bali Safari Park merupakan tujuan wisata keluarga yang terletak di Kabupaten Gianyar, Bali. Di sini
Pengunjung bisa melihat beragam satwa liar di lingkungan yang dibuat mirip dengan habitat.
Aslinya dari penjuru dunia seperti Asia, Afrika, dan Amerika. Saat turun dari bus,
Kita akan disambut alunan musik tradisional Bali yang bikin kita rileks ini nih.
Mohon maaf, ini lebih ke ngerusak ya. Mohon maaf ya, Bli. Kita lanjut aja deh. Jalan sedikit.
Ke dalam, kita akan melihat berbagai jenis ikan di sana. Tapi hati-hati ya, karena ada ikan piranha.
H tuh di situ. Tapi kalau nggak takut, nggak ada salahnya coba kasih makan ikan predator ini.
Konsepnya tuh unik banget pemirsa. Jadi kita serasa berada di dalam hutan Bali.
Gitu. Banyak pohon rindang dan patung-patung khas Bali. Sekarang
Saatnya kita nonton pertunjukan hewan-hewan yang jinak dulu yuk. Lucu-lucu banget ya.
Tiger Show Show Show.
Nah, yang juga menarik di sini, setiap
Lagu, dan juga pakaian yang digunakan para pengisi acara. Area terjal sebenarnya seperti
No worries.
Dan demi keamanan, penonton dilarang untuk berdiri, berpindah tempat.
Atau melakukan gerakan-gerakan yang bisa menarik perhatian harimau.
Saat si hewan buas ini sedang atraksi.
Kalau tadi agak menyeramkan gitu ya nonton harimau.
Nah, selanjutnya kita akan lihat pertunjukan si hewan pintar berbadan besar.
Yang namanya itu cuma terdiri dari satu huruf.
Apa itu? Dia adalah G Ajah alias gajah.
Let's go, kita pindah tempat.
Kalau dalam pertunjukan gajah bercerita tentang kelestarian hutan.
Dan juga manusia yang tidak boleh mengganggu habitat alami di hutan.
Dan pada akhir pertunjukan, diumumkan gitu, siapa nih yang mau ikut main sama gajah.
Dan saya pun nunjuk tangan yang paling tinggi supaya kepilih.
Kira-kira nanti mau diapain ya, takut juga deh.
Di sini kita akan lihat hewan-hewan yang ada di sini ya.
Di dalam bus nanti ada seorang pemandu yang menjelaskan seputar satwa yang akan kita lihat.
Mulai dari nama hewannya, habitatnya, sampai fakta unik soal satwa tersebut dalam bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Education Shop India, Nepal, dan Pakistan.
Jadi anak-anak bisa tahu lebih banyak soal hewan-hewan di sini.
Kalau mau mencoba yang memacu adrenalin, nah bisa cobain.
Yaitu langsung memberi makan hewan buas dari dalam kendaraan seperti kandang berjalan ini.
Seru dan deg-degan ya.
Kita bisa kasih makan langsung hewan buas kayak di Afrika gitu.
Nah, produk baru kita adalah Feed the Predator.
Itu di mana kalau biasanya satwa itu kan kita lihat ya di kandang.
Tapi di Bali Safari itu satwa dibebaskan.
Manusianya yang dikandangin.
Habis seru-seruan keliling dan kasih makan hewan, makan siang enak nih kayaknya.
Apalagi resto di sini kita bisa makan bareng singa juga.
Tapi tenang, singanya ada di luar kok pemirsa, nggak ikut makan bareng kita.
Savo Lion Restaurant berada di dalam area Bali Safari dan menunya juga lengkap kok.
Mulai dari menu tradisional Bali, Western, dan Italia juga ada.

Saya sih pesennya makanan tradisional.
Bebek goreng ala Bali.
Tadi jalan-jalan udah, makan siang juga udah.
Kayaknya enak kita cari yang seger-seger kali ya.
Makan rujak enak nih kayaknya.
Langsung deh kita meluncur ke Warung Rujak Glogor di Denpasar.
Kalau rujak umumnya kan berisi buah-buahan lengkap dengan sambal gula merah dan cabai.
Nah, di sini beda pemirsa.
Jadi kita makan rujaknya tuh pakai kuah pindang dari rebusan ikan dicampur sama gula merah dan terasi.
Unik ya makan rujaknya pakai kuah pindang, kira-kira gimana tuh rasanya?
Rujak jenis ini memang jarang ditemui di daerah lain selain di Bali.
Meskipun memakai ikan, tapi tenang aja.
Kuahnya ini nggak berasa amis kok. Yuk kita coba langsung.
Hari ini karena nyobain sekalian, saya pilihnya dua, pemirsa.
Ini yang rujak kuah pindang yang asin.
Sama rujak kuah pindang yang manis.
Terus ini juga yang cuma ada di Bali nih.
Ini rujak bulung alias rumput laut.
Tuh, saya pesennya yang campur. Jadi dia warnanya ada rumput laut hijau sama rumput laut putih.
Saya mau cobain yang rujak kuah pindangnya dulu ya.
Ini sih, tuh bau ikannya wangi banget.
Warung rujak ini sangat populer loh.
Selain karena sudah ada sejak tahun 1966, rasanya juga tidak berubah.
Buka dari jam 10 pagi sampai 6 malam, ada menu lain yang bisa dipesan selain rujak kuah pindang yang bisa kita pesan.
Seperti misalnya ada aneka es dan juga rujak lain yang tidak memakai kuah pindang.
Jadi, bagi Anda yang berencana wisata kuliner di Bali, bisa memasukkan rujak kuah pindang ini dalam list Anda.